Kalau kata guru agama Bobby, orang musuhan tuh ada batasnya. Cuma 3 hari. Lebih dari itu dosa.
Ntar masuk neraka. Gua masih punya 2 hari, Bob. Kalau nyampe, Kong.
Rod, salam. Dah elah sama lu aja. Assalamualaikum.
Rod, ngapa duduk di tempat gua? Sini. Udah elah.
Teman aja lo. Teman sih teman, urusan bangku mah.
Nggak ada uang kecilan. Emang itu kurang? Kelebihan, saya nggak ada kembalian. Ambil.
Ngapain lu kemari? Emang kagak boleh gua ke sini? Bukan kagak boleh, gua nanya. Oh, sekarang gua balik.
Nanya sama lo, si Ineke sama Citra udah ke sini belum?
Tanyain dong. Jadi kagak dia mau perpanjang kontrakannya? Ah, gue nungguin di sini aja, Rod. Sekali-sekali dong dia nemuin gua. Bener juga lo. Im, ntar kalau si Citra sama si Ineke datang ke sini, kita pura-pura cuek aja. Lu aja. Gue sih mau nyambut dengan gembira.
Ah, lu egois, Im. Gak terima saran teman.
Ada isinya? Oh, yang itu udah kosong, Bang, belum.

Kagak ada orangnya.
Lu tahu dari mana?
Gua udah kesono.
Kok kagak ngajak gua lo?
Gua kebenaran lewat, Im.
Ngapain pakai sumpah-sumpah segala?
Bu, boleh nggak, Bu?
Abang harus bawa tabung kosongnya dulu kemari.
Lagi musuhan ya?
Orang musuhan tuh ada batasnya.
Lebih dari itu dosa.
Ntar masuk neraka.
Gue masih punya 2 hari, Bob.
Bener juga apa kata si Bobby.
Kalau nyampe umur kita 2 hari lagi.
Gue jadi takut.
Bang, mana tabung gasnya? Abang.
gue masih punya empat hari lagi
Im, gue pulang dulu ya.
Lo mau pulang apa nyetronin Ineke?
Nah, kalau lu udah sumpah.
Kamu kenapa sih?
Ibu sudah menghitung keperluan lain untuk restoran kita.
Restorannya nanti aja ya.
Sekarang Bapak mau masuk dulu.
Ganti baju dulu.
Dan yang terpenting.
Mau ke mana lo, Bob?
Oh, bagus dah.
Tapi gue pengen dibikinin lu.
Kan sama aja, Kong.
Emang guru agama lu di sekolah kagak pernah bilang?
Kalau kagak mau disuruh ngkongnya?
Bakalan masuk neraka.
Kamu lagi di mana?
Oh, warung bakso.
Yaudah, nggak apa-apa.
Kopinya nggak ada, Kong.
Berarti lu mesti beli.
Kalau lo beli sekarang.
Kembaliannya buat lu.
Eh, Mas Pur.
Mau makan bakso?
Tapi nggak jadi.
Kenapa nggak jadi?
Yaudah kalau gitu kita duluan ya, Mas Pur.
Kamu gak bareng gue?
Aku kan datang ke sini bareng Neng Ineke sama Citra.
Ya udah, kita pergi dulu ya, Mas Pur.
Dah, Mas Pur. Es teh manis yang ibu bikin.
Rasanya. Bapak lebay. Bapak nggak lebay. Pak, gimana kalau nanti
Diskon sama pengunjung yang makan pada hari itu.
Bu, gimana sebelum Bapak jawab?
Bapak makan dulu, soalnya udah lapar.
Lah, masa gua kudu makan kopi mentah, Bob?
Ya diseduh lah pakai air panas.
Bob, emang guru agama lo di sekolah kagak pernah bilang?